Boccia, olahraga yang masih terdengar asing di Indonesia ini akan menjadi salah satu cabang olahraga yang dipertandingkan di Asian Para Games 2018.
Meskipun olahraga ini baru masuk ke Indonesia setahun belakangan, namun timnas boccia Indonesia tetap berharap bisa meraih hasil maksimal.
Boccia, olahraga khusus bagi penyandang cerebral palsy ini sebenarnya sudah dipertandingkan di ajang multi-event olahraga sejak Paralimpiade 1900.
Namun bagi tim Indonesia, boccia baru masuk ke Indonesia pada setahun belakangan.
Meskipun tim tuan rumah Indonesia tidak menargetkan medali, tim Indonesia tetap berlatih.
Serius menghadapi Asian Para Games.
Tim Indonesia akan diwakili 8 atlet untuk bertanding dalam 5 nomor kelas dalam 3 kategori BC1, BC2, dan BC4.
Untuk Asian Para Games ini kita sudah mulai Januari, Mas.
Januari kita TC, kita persiapan, kita ambil lapangan juga di Aula YPAC ini.
Sampai bulan ini kita persiapan awal itu kita teknik-teknik dasar, terus kita tambahkan untuk kekuatan itu ada fitness juga.
Terus menginjak ke bulan 6 kemarin kita sudah untuk persiapan khusus untuk adakan game-game untuk ketepatan dan keakuratan melempar bola, mendekatkan bola jack gitu.
Pada fase prakompetisi, tim Indonesia sempat melakukan
Uji coba di Korea selama hampir 2 minggu.
Di Korea, tim Indonesia mendapatkan skill dan pengalaman baru.
Dapat pelajaran teknik-teknik gitu, terus juga peraturannya juga dapat pengalaman lah dari tim sana.
Soalnya kan tim Korea itu lebih dulu mengenal boccia dibanding kita-kita. Nah.
Kita belajar sudut, sisi, bola itu tepat ntar gimana.
Terus tekniknya nanti gimana, kalau udah bola ke blok gimana, itu ada semua diajarin.
Meskipun boccia merupakan olahraga baru, kita berharap atlet Indonesia mampu mendulang prestasi di depan pendukungnya sendiri.
Randy Putrama, Solo.